Ini ada shampoo tanpa bilas, terus juga ada body lotion, ada juga parfum dan sikat gigi.
Ngapain beli body lotion lah, parfum lah, shampoo lah untuk Dewi?
Nggak penting, orangnya aja lagi koma. Mungkin bentar lagi juga koit, meninggal dunia.
Kenapa cobaan terus-terusan datangin kamu?
Kenapa kamu selalu menderita, Wi?
Kenapa nggak ibu aja yang menderita?
Asal jangan kamu.
Ya Allah, Bu.
Udah dong, jangan nangis terus.
Ibu nggak boleh sedih kayak gini.
Ibu nggak tega ngeliat dia menderita.
Bu, Lila ada sesuatu buat Ibu.
Lila punya buku doa yang bagus sekali untuk ibu baca.
Lila juga kalau lagi sedih, lagi takut, pasti Lila baca buku doa ini.
Nih, buat ibu.
Terus kita baca doa sama-sama ya.
Waalaikumsalam.
Belum sadar juga. Sekarang malah Andre nggak mau ikut pulang.
Tahu deh, bingung jadinya.
Kan istrinya lagi koma.
Tante sekarang tenang aja.
Nanti Lila bujukin Andre supaya dia istirahat ya.
Nanti Lila juga akan bantu untuk jaga Dewi.
Kamu udah sangat menolong sekali.
Kalau nggak ada kamu, nggak tahu deh gimana jadinya.
Makasih lagi ya.
Duh, Nini capek nih.
Sita kenapa, Bu?
Inilah, Sita nggak mau tidur dari tadi.
Ya udah jangan sedih ya.
Sita nggak boleh sedih-sedih.
Sita kangen ya sama Mama?
Mama juga kangen.
Mamanya juga bilang kangen sama si.
Tante.
Kelihatannya Sita senang sama kamu ya.
Ibu, lebih baik Ibu istirahat aja.
Saya yang jagain Sita.
Ya udah, makasih ya, La.
Sita anak yang ceria.
Beruntung punya mama papa kayak Andre sama Dewi ya.
Andai aja Sita anaknya Tante Lila.
Pasti Tante Lila akan jadi orang tua yang paling bahagia.
Iya, Mama juga kangen.
Sementara mama nggak ada.
Kalau Sita mau panggil Tante Lila Mama juga boleh.
Boleh dipanggil Mama.
Keadaan Dewi?
Belum ada perkembangannya.
Makanya sekarang aku mau ajak Sita ke rumah sakit.
Kamu mau bawa Sita ke rumah sakit.
Sita kan masih kecil.
Tempat Dewi dirawat kan steril banget.
Aku minta dispensasi dari rumah sakit nanti.
Sita kan anaknya Dewi.
Dan mudah-mudahan nanti Dewi bisa merasakan kehadiran.
Apa yang Mama dengar?
Kamu membawa Sita ke rumah sakit.
Ini demi Dewi juga.
Namanya juga rumah sakit.
Pasti banyak penyakit kan?
Nah, Sita masih kecil.
Tolong dipikirin dong.
Mama kamu tuh benar.
Nggak nemenin Dewi di dalam?
Dewi lagi diperiksa dalam.
Aku disuruh nunggu di luar.
Udah makan belum?
Ini aku bawain makanan.
Makan dulu yuk.
Lagian kalau kayak gini aku.
Kalau kamu nggak makan,
Terus kalau kamu sakit,
Siapa yang nemenin Dewi?
Kasian kan Dewi?
Makan dulu ya.
Aku juga gak lapar.
Nggak usah maksa aku ah.
Terus kapan kamu mau masuk kerja lagi?
Kasian dong Dewi.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau orang koma itu.
Masih bisa mendengar.
Apa yang terjadi di sekeliling dia.
Sekarang kalau kamu gak mau makan.
Kamu gak mau kerja.
Bisa-bisa Dewi juga kehilangan semangat dia.
Untuk sadar kembali.
Makanya kamu harus semangat.
Kalau kamu semangat.
Nanti dia sadar.
Dia pasti bangga banget.
Dan bahagia ngeliat kamu.
Jadi aku harus semangat.
Iya, semangat.
Pasti Dewi juga pengen lihat kamu semangat.
Tapi emang sebelumnya jujur.
Aku nggak pernah berpikiran.
Karena emang aku selalu mikirin Dewi.
Aku juga gak pernah mikirin kerjaan aku.
Dan mungkin memang benar kamu.
Selama ini aku salah.
Dan mungkin Dewi akan kecewa.
Kau melihat aku seperti ini.
Jadi mulai besok,
Aku akan kerja.
Tapi jangan lupa makan.
Gimana mau kerja kalau sakit?
Itu kalau bisa aku makan sekarang.
Isinya nggak tahu tadi tante-tante yang bawain.
Nasi udah pasti.
Ya. Am, am. A. A. Ayo, ayo, Mam. Mam. Ayo, Mam. Dia nggak mau makan sih. Coba, coba, coba, coba.
Ada di kali.
Wah, Lila belanjanya banyak sekali.
Tante, Lila udah beliin semuanya keperluan buat Dewi.
Ini ada shampoo tanpa bilas.
Terus juga ada body lotion.
Ada juga parfum dan sikat gigi.
Ngapain beli body lotion lah, parfum lah, shampoo lah untuk Dewi?
Nggak penting, orangnya aja lagi koma, mungkin bentar lagi juga koit.
Emangnya kalau orang lagi koma nggak boleh ngerawat tubuhnya?
Kak, makasih ya.
Kamu udah segitunya mikirin Dewi.
Ibu aja nggak sampai ke sana mikirnya.
Makasih ya, La.
Udah gak apa-apa, Tante.
Sita kok makanannya belum habis?
Dari tadi kita udah bujuk-bujuk nggak mau dia.
Itu kan gak mau.
Bayangin, ini lagi di pesawat, lagi mau landing, lagi mau turun ya.
Anaknya cantik Sita ya.
Pakai pesawat.
Yang penting Sita udah mau makan.
Tadi buka mulut aja nggak mau sama kita.
Makasih ya, La.
Tuh, pasti kamu kalau punya anak suatu saat nanti, anak kamu beruntung punya ibu seperti kamu.
Dan gendut, makannya banyak.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.